Sementara itu, tim khusus bentukan Kapolri bersama personil Brimob dan tim Inafis menyita sejumlah barang milik Irjen Pol Ferdy Sambo dari kediaman mertua Sambo di Jalan Bangka Mampang, Jakarta Selatan.
Sementara tim kuasa hukum akan mengikuti proses hukum yang sedang berlangsung setelah penyidik menetapkan Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka.
Tim khusus Mabes Polri bersama anggota Brimob pada Selasa akhirnya selesai melakukan penggeledahan di kediaman mertua Irjen Pol Ferdy Sambo di Jalan Bangka Mampang, Prapatan, Jakarta Selatan.
Selama 4 jam, penggeledahan tim khusus menyita beberapa barang seperti 6 pakaian dan sepatu milik Irjen Pol Ferdy Sambo.
Usai menyaksikan penggeledahan, kuasa hukum Ferdy Sambo mengatakan pihaknya akan mengikuti segala prosedur hukum yang tengah berlangsung.
Dan akan memikirkan langkah-langkah hukum yang akan ditempuh. Jadi ada proses penggeledahan dan tentunya dilanjutkan dengan proses penyitaan. Itu ada berapa, ada 6 item ya, item yang sempat disita. Apa aja, Pak? Sepatu, baju, dan ada beberapa hal lagi, ada 6 item lah. Ya tentunya kita ikuti prosesnya lah, kita menghargai proses ini dan tentunya kita selaku kuasa hukum memikirkan atau mempertimbangkan untuk langkah-langkah hukum ke depannya juga apa-apa yang harus kita siapkan. Sementara itu, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua di Jambi berharap ada tambahan tersangka lain dalam kasus penembakan Yosua, apalagi sangkaan pelecehan seksual.
Terbantahkan dengan ditetapkannya Ferdy Sambo sebagai tersangka utama. Ramos Hutabarat, kuasa hukum keluarga almarhum Brigadir Yosua, menyatakan kemungkinan tambahan.
Tersangka dapat terlihat dari penerapan pasal 340 KUHP tentang pembunuhan berencana yang melibatkan banyak orang. Apalagi saat ini masih berlangsung pemeriksaan etik terhadap.
Puluhan petugas yang dianggap menghalang-halangi atau menutup-tutupi terungkapnya kejadian sebenarnya. Ramos meminta istri dari Ferdy Sambo berkata jujur tentang peristiwa penembakan yang terjadi. Sepertinya sudah belum sepenuhnya terpenuhi, karena kan kata Pak Kapolri tadi masih ada.
Bakal ada tersangka baru dan itu juga dari pasal-pasal yang diterapkan 340, 338, Junto 55, Junto 56, dan Pak Kapolri bilang masih ada kemungkinan ada tersangka-tersangka baru dan juga ada juga yang bakal diperiksa secara etik dari pihak kepolisian yang mencoba menghalang-halangi dan menutup-nutupi perkara ini.